Hari Raya Idul Fitri di Indonesia identik dengan tradisi pulang ke kampung halaman atau yang akrab disebut mudik.
Setelah 2 tahun ada pembatasan akibat pandemi COVID-19.
Tahun ini, pemerintah Indonesia sudah mengizinkan masyarakat untuk melakukan perjalanan mudik.
Tentunya dengan sejumlah syarat protokol kesehatan.
Agar mudik menjadi nyaman, faktor anggaran perlu dipersiapkan dengan matang.
Berkat kemajuan teknologi di bidang industri keuangan.
Saat ini, beberapa perusahaan e-commerce dan teknologi finansial mengeluarkan fasilitas pembayaran pay later atau bayar tunda.
Fitur ini bisa menjadi pilihan solusi saat mempersiapkan mudik Lebaran.
Menurut Otoritas Jasa Keuangan, masyarakat perlu paham bahwa layanan paylater merupakan salah satu bentuk berhutang.
Secara sederhana, layanan ini memungkinkan konsumen untuk membeli barang melalui angsuran tanpa harus memiliki kartu kredit.
Salah satu faktor yang membuat paylater digemari masyarakat adalah syarat pengajuan yang lebih mudah dibanding dengan kartu kredit.
Namun kemudahan itu harus dibayar dengan bunga yang lebih besar.
Menurut aturan Bank Indonesia tahun 2020.
Jika demikian, apakah membeli tiket mudik dengan menggunakan paylater adalah pilihan bijak?
Paylater ini memang untuk cicilannya bisa kita atur ya, kita mau lunasi 1 bulan, 2 bulan, atau 3 bulan ya.
Intinya sebelum jatuh tempo.
Kita melunasi saldo paylater kita dengan THR yang kita dapat sehingga kita tidak terkena biaya tambahan.
Mike menambahkan, sebaiknya alokasi dana untuk mudik Lebaran dipisahkan dari alokasi dana operasional bulanan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.